Bantu saya yuk.
Mau dibantu apa, Bu?
Bantuin saya cari surat.
Suratnya Mas Al.
Kiki udah cari di ruang kerjanya Mas Al.
Tapi Kiki gak nemu-nemu, Bu.
Tapi sekarang kan saya minta kamu cari di kamarnya Al.
Karena ternyata Rena yang bawa surat itu ke kamarnya Al.
Asisten rumah tangga.
Kok malah terlihat kayak.
Majikan sama pembantu.
Bisa nggak ya?
Kiki memantaskan diri.
Untuk Mas Randy.
Bantu saya yuk.
Mau dibantu apa, Bu?
Bantuin saya cari surat.
Suratnya Mas Al.
Kiki udah cari di ruang kerjanya Mas Al.
Tapi Kiki gak nemu-nemu, Bu.
Tapi sekarang kan saya minta kamu cari di kamarnya Al.
Karena ternyata Rena yang bawa surat itu ke kamarnya Al.

Tahu dari mana kalau suratnya dibawa Rena ke kamar?
Udah, kamu jangan banyak tanya, yuk bantuin saya. Yuk.
Oke, kalian sudah boleh pulang.
Rena, jangan sedih lagi ya. Gemoy, sini sayang. Udah selesai sekolahnya? Udah, Cus. Terus kenapa kok mukanya
Sedih gini? Aku inget papa, Cus. Aku jadi sedih. Lu sayang, nggak boleh sedih. Justru.
Om Baik mau ngajak Rena jalan jalan.
Sambil ini bawain Rena roti coklat kesukaan.
Kamu sama Rena di mana sekarang?
Udah selesai kelas?
Baru aja selesai kelas.
Tapi ini masih di sekolahan, Bu Bos.
Oh, udah selesai ya.
Yaudah, kamu bawa Rena pulang sekarang ya.
Yaudah, makasih Mirna.
Sudah bantu saya cari suratnya.
Iya, Bu, sama-sama.
Udah, boleh keluar sekarang.
Ya Bu, Kiki tinggal lebih.
Semoga Rena masih simpan surat hasil tes DNA itu.
Kita jalan-jalan sekarang.
Omanya Rena barusan nelfon.
Katanya kita disuruh langsung pulang.
Jalan-jalan sama Om Baik.
Iya, Ncus juga mau.
Tapi tadi oma pesen Rena pulang sekolah harus langsung pulang.
Udah, gak apa-apa.
Sekarang Rena langsung pulang aja ya.
Nanti kita jalan jalan ya.
Coklatnya dibawa ya.
Roti ini dimakan.
Gak usah pakai maaf maafan.
Udah, sekarang pulang sama Ancus ya.
Jangan lupa dimakan.
Pak Nino, kita permisi dulu ya.
Ini kan surat hasil tes DNA.
Tasnya Rena ya?
Setelah hasil tes DNA ini.
Pak Al meminta Bapak untuk berjanji, Pak.
Kalau Bapak tidak akan menghubungi lagi.
Bu Andin dan.
Mengungkit masalah ini lagi, Pak.
Apa ini hasil tes yang sama dengan yang diberikan Randy dulu ke
Aku masih disegel.
Kayaknya nggak etis kalau aku harus buka.
Cium tangan dulu dong.
Duduk sini.
Oma ada di rumah.
Iya, Oma lagi istirahat sebentar di rumah.
Saya mau siapin makan siang untuk Rena.
Soalnya kan Rena puasanya cuma setengah hari.
Bentar ya, Gemoy. Misi, Bu.
Ya, thank you, Mirna.
Oma mau tanya deh sama kamu.
Rena ada ambil surat dari ruang kerja papa?
Boleh Oma minta suratnya?
Di mana suratnya sekarang?
Aku mau kasih ke papa.
Kalau papa udah sembuh.
Coba mana? Oma mau lihat tasnya.
Ini sini mama bantuin.
Taruh di mana?
Gak ada, Oma.
Gak ada, coba Oma yang lihat.
Di sini tadi taruhnya.
Coba mama bantu ya.
Tadi bener Rena taruh di sini?
Kok nggak ada ya?
Ya, suara papa hilang.
Mungkin apa jatuh kali ya?
Aku gak tahu, Oma.
Yaudah, Oma coba telepon Miss Erina deh ya.
Coba tutup dulu ya.
Oh, tidak kok, Bu.
Ada apa ya?
Apa Miss Erina ada lihat surat jatuh dari tasnya Reina?
Maaf, surat apa ya, Bu?
Suratnya tuh ada di dalam amplop.
Terus di amplopnya itu ada.
Sepertinya tidak ada, Bu.
Saya belum pernah lihat surat itu.
Buat bantu cari.
Nanti saya kabari Bu Rosa kembali ya.
Oke kalau gitu.
Terima kasih banyak ya, Miss Erina.
Tadi di sekolah.
Rena cerita papanya lagi sakit ya?
Papanya Rena cepat sembuh ya, Bu.
Terima kasih banyak ya, Miss Erina.
Oke, kalau gitu saya tunggu kabarnya ya.